Baiklah, seandainya benar yang kau katakan.
Janin atau bayi yang ada dalam perutmu itu.
Adalah darah dagingku.
Jawab, apa buktine?
Tukang bohong.
Eh, kalian tidak usah ikut campur.
Oke, siapa takut?
Iya, kamu nggak apa-apa.
Kamu kok nggak bantuin aku?
Hah, itu orang kemarin.
Pasti ada yang dia inginkan dariku.
Suami saya tahu kalau selama ini kita mempunyai hubungan.
Apa urusan Anda dengan saya?
Laki-laki semuanya sama saja.
Mau enaknya tapi tidak mau bertanggung jawab.
Suami saya marah.
Dia tahu kalau selama ini kita mempunyai hubungan terlarang, Sunan.
Bawa ini sebentar.
Kalau ngomong itu jangan sembarangan ya.
Kamu itu cantik-cantik tapi tukang fitnah.
Saya nggak fitnah.
Saya berani bersumpah demi ibu saya.
Kalau saya ini memang punya hubungan dengan Sunan.
Alah, ibu-ibu, buktinya apa? Buktinya apa?
Bayi di perut saya ini.
Apa benar itu, Sunan?
Orang disuruh berbuat baik, dia sendiri berbuat tidak baik.
Ayo kita usir saja dia.
tidak enggak enggak
jangan enggak enggak

tidak enggak enggak
tidak enggak enggak
tidak enggak enggak
Aduh, gimana sih, Pak?
Dibawa ke mana?
Enggak apa-apa. Enggak.
Bapak tuh, Mas. Mas. Tidak apa-apa.
Ini saat yang paling tepat.
Apa yang panjenengan berikan ke dalam sumur ini?
Mengapa warnanya menjadi keruh?
Mengapa panjenengan sangat tega memberikan racun ini ke dalam sumur warga?
Air sumur keruh.
Sudah diracuni oleh mereka.
Selama ini dialah yang telah meracunin sumber air kita.
Tega sekali Kanjeng Sunan.
Botol di tangannya adalah racun.
Saya melihat dengan mata kepala sendiri.
Dia telah menuangkannya ke dalam sumber air kita.
Jawab, Sunan, jawab.
Jawab sana.
Kami kehausan.
Apa Kanjeng Sunan tahu berapa banyak warga yang sakit gara-gara air yang beracun?
Ini, Kanjeng.
Jawab, Kanjeng Sunan.
Kami sudah kehausan.
Kalau begitu, biar mereka yang bertanggung jawab.
Sekarang mereka yang harus merasakan kemarahan warga.
Baiklah, seandainya benar yang kau katakan.
Janin atau bayi yang ada dalam perutmu itu.
Adalah darah dagingku.
Jawab, apa buktine?
Jangan diem aja.
Orang itu selingkuh dengan istri saya.
Masya Allah, kok begitu sih?
Lakukan apa pun yang kau suka.
Jika itu bisa membuat dirimu senang.
Duh, kok gitu sih Mas Ahe?
Aduh, gimana tuh salah?
Benar.
Saya terpaksa karena butuh uang.
Saya disuruh berkomplot.
Dengan perempuan itu.
Untuk memfitnah Tuan yang mulia ini.
tuhan tuhan tuhan
Kita tidak boleh berlaku sama seperti dia.
Fitnah itu pasti dibaliknya akan ada keberkahan bagi kita.
Minta perlindungan senantiasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dasar orang tidak berguna.
Jawab, Sunan, jawab.
Jawab sana.
Kami kehausan.
Tenang, tenang, tenang.
Amarah hanya akan membuat diri kalian dikendalikan oleh syaitan.
Saudaraku, sumur ini memang keruh dan beracun.
Tapi bukan saya yang melakukannya.
Saya berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Apabila saya bisa menjernihkan sumur beracun ini.
Atas izin Allah.
Itu berarti bukan saya yang melakukannya.
Mana mungkin Kanjeng Sunan bisa memendirikan air ini?
Apa betul Kanjeng Sunan bisa menjernihkan air ini?
Ini semua atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan kehendak saya.
Kalau bukan Kanjeng Sunan yang meracuni.
Lalu siapa ya?
Ini pasti ulah Pak Paiman.
Berarti dia selama ini.
Itu kan gendis ya?
Kok bisa tampil seperti

Gendis ya?